Sebuah perjalanan panjang yang dilalui dengan berbagai kesan mendalam.
Keragaman suku dan budaya yang disatukan dalam bingkai Bhinneka Tunggal Ika.
Menjadi kekuatan untuk melangkah menuju masa depan.
Terobosan pembangunan dari segi sumber daya manusia.
Menjadi beberapa hal yang kini dapat kita banggakan.
Sebagai wujud syukur atas kemerdekaan Republik Indonesia di usianya yang ke-70.
Pemerintah dan Bank Indonesia menerbitkan uang peringatan.
Kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia di tengah perayaan yang penuh makna.
Terbuat dari serat kapas durable paper.
Uang rupiah dengan nominal Rp75.000 ini memiliki ukuran 151 x 65 mm.
Peristiwa proklamasi tahun 1945 serta hasil pembangunan di Indonesia.
Tergambar pada bagian depan uang peringatan ini.
Sedangkan pada bagian belakang,
Terdapat kumpulan para penerus generasi bangsa yang menggunakan baju adat.
Dan ilustrasi kemajuan teknologi.
Digital. Masyarakat dapat memperoleh uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia.
Yang dicetak sebanyak 75 juta bilyet ini dengan cara sebagai berikut.
Buka website Bank Indonesia di www.bi.go.id.
Kemudian, klik campaign box Uang Peringatan Kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia.
Yang terdapat di laman utama.
Atau ketik https://pintar.bi.go.id.
Untuk mengakses aplikasi penukaran dan tarik uang rupiah Pintar.
Jika sudah masuk ke dalam aplikasi Pintar,
Masyarakat diwajibkan mengisi data diri, tanggal, lokasi, dan jam penukaran.
Lalu, klik kolom pesan.
Jika sudah berhasil, unduh data pemesanan dalam bentuk PDF atau gambar.
Setelah itu, masyarakat dapat mendatangi kantor pusat Bank Indonesia.
Kantor Perwakilan Bank Indonesia.
Ataupun bank umum pada waktu yang sudah ditentukan pada aplikasi pemesanan.
Tentu dengan wajib mentaati protokol pencegahan COVID-19.
Serta membawa kartu tanda penduduk yang masih berlaku.
Data pemesanan yang sudah diunduh dalam bentuk PDF atau gambar.
Dan uang tunai sebesar Rp75.000.
Untuk ditukarkan dengan satu lembar uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia.
Setiap orang hanya diberikan kuota satu kali penukaran saja.
Periode penukaran di kantor Bank Indonesia.
18 Agustus 2020 hingga September 2021.
Sedangkan untuk penukaran melalui bank umum,
Dimulai pada tanggal 1 Oktober 2000.
Apabila diperlukan keterangan atau informasi lebih lanjut,
Dapat menghubungi kontak senter Bank Indonesia.